Kalau Mpok Encum tukang jualan kue cucur, dagangnya di sebelah mana?
Di deretan sini juga, Bang, tapi udah pulang.
Paling baru 10 menit, Bang.
Tuh kan, abang sih tadi ikut-ikutan ngejar maling.
Telat deh kita jadinya.
Yang telat cuma situ.
Bukan kita yang mau beli kue cucur kan.
Permisi. Tahu kue cucur?
Kue apaan tuh?
Seperti apa ya bentuknya?
Tapi susah jelasinnya.
Bang, permisi ya.
Tahu kue cucur nggak?
Ya yang kayak gitu.

Nggak mau kue lain, biar gampang dicari.
Nggak usah diturutin.
Perempuan emang suka manja.
Kata orang, kalau perempuan ngidam terus nggak diturutin.
Itu masih mending.
Saya takut kalau nanti anaknya kayak kue cucur.

Makan ke warung Lilis.
Dia suka ke pasar.
Nanti saya tanya, apa di pasar suka ada yang jual kue cucur nggak?
Ke warung Lilis.
Mau makan juga?
Enggak, saya mau tanya kue cucur beli di mana?
Kalau cuma nanya saya juga bisa.

Kalau saya nggak ikut, saya nggak tahu jawabannya.
Kalau begitu mendingan ikut.
Aja.
kalau begitu mendingan ikut aja
Lis, kalau mau beli kue cucur di mana?

Dekat pasar, depan pertokoannya.
Ada yang jualan kue di pinggir jalan.
Udah denger kan jawabannya?
Kalau mau beli jangan terlalu siang, keburu tutup.
Ya nggak apa-apa, nggak bakal ada yang ngelarang.
Kalau jalan pasti lama.
Mak.
Nanti keburu tutup.
Besok aja balik lagi.
Kemauan orang ngidam, Bang.
Harus buru-buru diturutin.
Abang tega kalau nanti anak saya lahir jadi suka ngiler?
Abang tega kalau anak saya nanti jadi kayak kue cucur.
Maling!
Balik.
Maling, maling. Kejar.
Maling!
Tangan mana? Tahu.

Permisi Pak, saya belum kebagian Pak.
Malingnya sudah ketangkep, Bang.
Percuma saya ikut ngejar kalau nggak ketangkep.
Kalau Mpok Encum tukang jualan kue cucur, dagangnya di sebelah mana?
Di deretan sini juga, Bang, tapi udah pulang.
Paling baru 10 menit, Bang.
Tuh kan, abang sih tadi ikut-ikutan ngejar maling.
Telat deh kita jadinya.
Yang telat cuma situ, bukan kita.
Yang mau beli kue cucur kan cuma situ, saya enggak.
Mau pesan kue cucur, Bang?
Bukan mesen, Bu, mau beli.
Nggak bisa besok, harus sekarang.
Istrinya hamil, ngidamnya kue cucur.
Kalau nggak diturutin, dia takut anaknya jadi mirip kue cucur.
Ke rumahnya aja.
ke rumahnya aja
Nanti layangannya diambilin sama Om.
Digigit semut.
Nggak lihat apa barusan saya jatuh dari atas pohon.
Pinjam kain sarung.
Sama tiang bendera.
Iya, tapi buat apa?
Sama orangnya bawa ke sini sekalian.
Bang, abang kesurupan ya?
Jangan banyak tanya.
Kalau kasihan sama saya.
Permisi, Pak, Bu.
Ada apa, Pak?
Mau pinjam kain sarung sama tiang bendera.
Bawa saya ke tukang urut.
Sarung amat yang bendera ini buat apaan?
Ada yang mesti diurut.
Jatuh dari pohon, Kong.
Udah tua begini masih bader.